Menjatuhkan pidana kepada terdakwa oleh karena itu.
Dengan pidana penjara selama 10 bulan.
Dan pidana denda sebesar 10 juta rupiah.
Dengan ketentuan apabila pidana denda tersebut.
Tidak dibayar maka diganti dengan pidana kurungan selama 3 bulan.
Istri Rahman Arifin, Nadia, kaget dan menangis terseduh-seduh.
Saat mendengar suaminya divonis 10 bulan penjara.
Terkait kasus perusakan CCTV kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Nadia kemudian ditenangkan oleh keluarga yang berdiri di sampingnya.
Tak hanya itu,
Ayah terdakwa Arif Rahman Arifin Muhammad Arifin Rahim.
Meluapkan emosi dengan bersujud di dalam ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Saat mendengar hakim ketua menjatuhkan vonis 10 bulan penjara bagi anaknya.
Ia tak dapat menahan air matanya ketika hakim menjatuhkan vonis 10 bulan penjara.
Arifin Rahim mengatakan ia dan keluarga besarnya berharap.
Kapolri bisa mempertimbangkan untuk menerima kembali anaknya bertugas sebagai anggota polisi.
Saya adalah Purnawirawan Polri.
Tentu saya merasa senang sekali apabila anak saya bisa kembali ke polisi.
Saya memohon kepada Kapolri.
Mudah-mudahan bisa menerima kembali putra saya.
Untuk berbakti kepada negara melalui institusi Polri.
Usai mendampingi terdakwa Arif Rahman Arifin.
Dalam sidang dengan agenda pembacaan vonis oleh Majelis Hakim di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Kamis siang.
Junaidi Saibih menjelaskan akan berdiskusi dengan kliennya apakah menerima vonis 10 bulan penjara.
Dan denda 10 juta rupiah atau mengajukan langkah hukum banding.
Alasannya keputusan banding merupakan hak penuh dari terdakwa Arif Rahman Arifin.
Sebagai kuasa hukum, pihaknya akan mendukung apa pun langkah yang dipilih oleh kliennya.
Langkah ke depannya seperti tadi saya sampaikan bahwa kami tetap harus berdiskusi dengan klien kami.
Dengan Arif Rahman Arifin karena sebenarnya kan untuk mengajukan banding adalah hak daripada terdakwa.
Posisi kami pada posisi adalah kami mendukung apa pun yang akan diambil oleh Arif Rahman Arifin.
Dan kami kan mendukung dari segi hukumnya dan keputusan itu tetap pada Arif Rahman gitu.
Jadi makanya tadi saya perlu diskusi panjang dengan klien kami.
Dan nanti.
Pertimbangan atau keputusan yang diambil apa pun itu oleh Arief Rahman.
Itu kami akan support.
Arif Rahman Arifin sebelumnya menjabat sebagai Wakil Kepala Detasemen C.
Pada Biro Pengamanan Internal Divisi Profesi dan Pengamanan Polri.
Arif Rahman menjadi terdakwa perintangan penyidikan kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Tim Liputan CNN Indonesia.